Mau ada angin ribut.
Mau ada gempa 8 skala liter.
Mau ada tsunami 80 km tingginya.
Nemenin Mas Randy apa sih?
Besok saya jemput ya.
Kamu bisa bantu saya?
Aku memang sengaja pulang selarut ini.
Supaya aku gak perlu bicara dengan kamu.
Perasaan aku saat ini semakin gak karuan.
Karena aku gak bisa berhenti mencemaskan Andin.
perasaan aku saat ini semakin gak karuan
Satu-satunya hal yang membuat aku belum menjenguk Andin.
Itu karena papa melarang aku.
Perasaan semalam gue ngerasa dia udah pulang.
Sekarang dia ke mana ya?
Udah pergi aja.
Nino bener-bener makin dingin sama gue.
Makin jaga jarak sama gue.
Gue kemarin pulangnya malam banget.
Sampai gue ketiduran mau nungguin.
Eh, gue bangun lagi dia udah gak ada.
Mudah-mudahan aja papa mamanya Nino bisa cepet ajak Nino bicara.
Karena gue udah gak tahan lagi.
Saya masih kepikiran undangan nikahan dari Nina besok.
Siapa ya kira-kira yang mau saya ajak ke sana?
Sekretarisnya Pak Al mau nggak ya?
Ada apa ya Pak Randy? Ada yang bisa saya bantu?
Atau oh, Bapak mau bawa berkas untuk Pak Al ya?
Kamu besok ada acara nggak ya?
Memangnya kenapa ya, Pak?
Mau gak saya ajak kamu ke acara nikahan?
Besok kan hari libur nasional.
Saya mau ketemu sama keluarga calon mertua saya.
Maaf ya. Yaudah kalau gitu.
Iya, sama-sama Pak Randy.
Nggak ada pilihan lain deh.
Ini Kiki bawain beberapa jas punya Mas Al.
Soalnya kan katanya nanti Mas Al mau pilih sendiri kan.
Terus ini ada savingnya.
Udah kalau gitu, saya mau anterin dulu ya ke Pak Al.
Kamu bisa nggak temenin saya ke acara nikahan?
Kiki salah denger nggak ya?
Barusan Mas Randy ngajak Kiki ke acara nikahan.
Iya, saya mau ajak kamu ke acara nikahan.
Si Randy mau ngajak Ayang Kiki kondangan.
Mau ada angin ribut.
Mau ada gempa 8 skala liter.
Mau ada tsunami 80 km tingginya.
Nemenin Mas Randy apa sih angka buat Mas Randy?
Besok saya jemput ya jam 6 sore.
Bukain ya.
Hari ini Ibu sudah bisa pindah ke kamar rawat biasa ya.
Katanya Bapak akan menyusul ke ruang rawat Ibu.
Dari ICU.
Semoga kamu cepat pulih.
Bisa cepat sehat lagi.
Bisa tetap semangat.
Gimana, kamu suka gak sama semuanya?
Mas Al kenapa sih?
Gak biasanya dia begini.
Aku mau nanya deh, Mas, sama kamu.
Kamu pas berantem sama preman-premannya Angga itu.
Kamu kena pukulnya di bagian mana sih, Mas?
Ya, dipukulnya di bagian mana sih, Mas?
Kamu biasa-biasa tuh gak pernah ngelakuin hal yang kayak gini, Mas.
Gak pernah niat loh mas kamu.
Kayak kamu ngelakuin ini ada maunya deh, Mas.
Karena kamu gak enak sama aku, Mas.
Makanya kamu mencoba diri kamu tuh jatuh cinta sama aku, Mas.
Nggak usah dipaksa, Mas.
Aku masih banyak waktu kok.
Masih ada 3 bulan lagi.
Untuk buat kamu tuh jatuh cinta sama aku.
Sampai jumpa lagi.